Upacara pengibaran bendera merah putih untuk memperingati 74 tahun kemerdekaan Indonesia.
Digelar di halaman Kedutaan Republik Indonesia di Helsinki, Finlandia.
Dan juga diikuti oleh warga negara Indonesia.
Usai upacara, ratusan pengunjung bisa menyaksikan penampilan kesenian musik.
Dan juga tari daerah.
Tidak hanya menikmati kesenian daerah, pengunjung juga bisa nih menikmati aneka kuliner yang tersedia.
Nah, perayaan ini digelar selama satu hari penuh hingga malam hari ini.
Jakarta, gimana nih perayaan Pesta Kemerdekaan Indonesia kali ini? Nampaknya sedikit menghilangkan kerinduan akan Indonesia ya di sana. Baik, Mbak. Jadi di sini acaranya sangat meriah. Jadi acara di sini sangat meriah. Kita udah memulai dari tadi jam 10, dimulai dengan upacara bendera.
Terus habis itu seperti tadi yang dilihat, kita ada seperti bazar.
Ada berbagai macam masakan Indonesia mulai dari pulau yang barat.
Ada masakan kue-kue khas Padang sampai ada bika Ambon juga.
Kemudian juga setelah itu kita ada namanya Pesta Rakyat.
Kita ada berbagai macam performa.
Jadi masyarakat memberikan hiburannya.
Jadi ada yang menari Bali, juga ada main angklung, dan juga bahkan ada band-band gitu.
Jadi ada band-band, tadi ada Bali Boys. Jadi kebetulan ada teman-teman dari Bali yang tinggal di sini berkumpul.
Ada juga ada teman-teman yang dari Batak.
Teman-teman Batak, dia juga tadi berikan.
Lagunya menghibur kita semua dan juga para penyanyi.
Jadi di sini ternyata banyak juga warga negara Indonesia yang jadi artis gitu, Pak, di Finlandia.
Dan tadi juga sering tampil juga di acara kita tadi.
Habis itu tadi juga ada semacam lomba-lomba juga.
Jadi sebenarnya panjang banget rangkaian acaranya sejak kemarin.
Ada mulai ada lomba bakia, persis seperti yang ada di Indonesia.
Ada balabagia, ada makan kerupuk.
Terus juga ada balap kelereng, tarik tambang.
Dan tadi semua pemenang dibagikan hadiahnya, Pak.
Ada sekitar 500 penduduk Indonesia yang datang ke sini sehingga tadi membuat acara sangat meriah.
Pesan apa yang ingin dibagikan untuk masyarakat Indonesia di hari ulang tahun Indonesia ke-74 ini?
Pesan apa yang ingin dibagikan untuk masyarakat Indonesia mengingat ini hari ulang tahun kita bersama?
Sekali mungkin sekarang kan masih tahun politik ya.
Kita baru saja pemilu.
Pesan saya adalah kita harus tetap bersatu menjaga Bhinneka Tunggal Ika.
Apa pun kita, kita harus kompak dan menjaga persatuan ini karena pahlawan telah bersusah payah agar kita merdeka.
Jadi semoga masyarakat Indonesia yang saat ini di sana.
Kami di sini tetap menjaga persatuan sesama warga di Finlandia, yang di Indonesia juga harusnya begitu.
Kita harus tetap berbineka tunggal ika.
Oke, tetap merdeka ya, walaupun jarak memisahkan.
Yang penting hati tetap Indonesia.
Imam Santoso, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di Viral hari ini.